Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengatakan kebijakan ekonomi terbaru mengeluarkan 54 bidang usaha dari daftar negatif bisnis.
Maksud saya dari daftar negatif investasi.
Bertujuan untuk menarik para investor asing, yakni agar ingin bermitra dengan Indonesia dan membuka lebih banyak peluang kerjasama.
Luhut menyatakan hal ini juga telah dilakukan oleh beberapa negara lainnya.
Membuka aja karena di mana negara juga berlaku begitu.
Jadi kita Jadi berarti di sini yang diincar dampaknya itu banyak investasi yang masuk ke Indonesia ya?
Iya, maksudnya begitu biar dapat.
Tapi ada yang menganggap ini sebagai pro asing waktu itu. Kalau masuk ke UKM dianggap.